Pada 17 Januari lalu, Irsyam melakukan donor plasma pertamanya.
Penyintas COVID-19 ini menyebut pada November lalu ia harus dilarikan ke rumah sakit.
Karena kondisinya memburuk saat terinfeksi COVID-19.
Setelah 2 minggu dirawat, Irsyam akhirnya bisa sembuh dari COVID-19.
Hal inilah yang memotivasi Irsyam untuk melakukan donor plasma.
Alhamdulillah kita diberikan satu hadiah ya oleh Allah.
Akhirnya kita bisa lewati dan sekarang kita bersyukur kita bisa berkontribusi untuk membantu orang lain.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Erlangga Hartarto juga ikut menjadi pendonor plasma konvalesen.
Yang dilaksanakan di kantor Pusat Palang Merah Indonesia di Jalan Gatot Subroto, Jakarta Selatan.
Dan ini saya lakukan untuk mendorong.
sesama yang membutuhkan.
Kita punya yang sembuh itu sekitar 728 ribu.
Dan tentunya ini sangat membutuhkan donor plasma konvalesen.
Dan dengan gerakan ini diharapkan lebih banyak lagi masyarakat yang akan mendonorkan plasma.
Metode terapi plasma sudah cukup lama digunakan.
Seperti saat terjadi SARS dan MERS beberapa tahun lalu.
Terapi ini dilakukan dengan cara memberikan plasma.
Darah yang mengandung antibodi dari orang yang telah sembuh kepada pasien yang sakit.
Antibodi pada plasma ini yang diharapkan mampu meningkatkan sistem kekebalan tubuh pasien COVID-19.
Sehingga bisa membantu tubuh mereka untuk memerangi virus.
Adapun kriteria orang yang boleh memberikan donor plasma adalah pasien yang pernah terkonfirmasi positif COVID-19 dan telah sembuh.
Penyintas diprioritaskan untuk mereka yang mengalami gejala sedang dan berat.
Hingga 60 tahun, kondisi sehat dan tidak memiliki komorbid.
Berat badan minimal 55 kg dan diprioritaskan pendonor pria atau wanita yang belum pernah hamil dan melahirkan.
Hal ini untuk menghindari komplikasi dari antibodi yang diproduksi oleh wanita dalam golongan tersebut.
Sebelum melakukan donor plasma, para mantan pasien COVID-19 akan diperiksa.
Dan sebelum melakukan pengambilan.
Darah plasma konvalesen, kita harus mengecek titer antibodi COVID-19.
Iya, untuk pendonor.
Jadi pendonornya yang ini adalah pendonor yang khusus sudah sembuh dari sakit COVID-19 dengan 14 hari tanpa gejala.
Dengan menunjukkan hasil PCR dan swab negatifnya.
Mengumpulkan plasma konvalesen ini menjadi salah satu upaya pemerintah untuk mengendalikan kasus COVID-19.
Selain itu, pemerintah juga
Sudah memulai program vaksinasi nasional.